Indonesia diberkahi potensi alam yang luar biasa untuk olahraga selancar ombak.
Indonesia sebagai negara kepulauan memiliki garis pantai terpanjang kedua di dunia.
Yaitu mencapai 99.083 km.
Bahkan 5 dari 10 tempat terbaik di dunia untuk selancar ombak ada di Indonesia.
Hal ini dinyatakan Ketua Umum Pengurus Besar Persatuan Selancar Ombak Indonesia,
Atau PBPSOI Pandu Syahrir dalam acara pelantikan pengurus besar PBPSOI.
Oleh Komite Olahraga Nasional Indonesia atau KONI di Artotel Mangkuluhur, Jakarta pada Senin.
Pandu mengungkapkan keyakinannya Indonesia bisa meraih medali emas pada kejuaraan dunia selancar ombak.
Seperti di Olimpiade musim panas 2024 atau Olimpiade 2024 Paris.
Meski demikian, menurut Pandu banyak pekerjaan rumah yang harus diselesaikan PBPSOI untuk menggenjot olahraga ini.
Dan di sini saya melihat selancar air itu one of the biggest potential, Pak.
Untuk bisa meraih medali di Indonesia, buat Indonesia ke depan, saya rasa, wah, we've been underselling potensi selancar air.
Orang luar negeri tahu banget selancar air di Indonesia, orang Indonesia nggak tahu tentang selancar air di Indonesia.
Sekarang tugas kita untuk menyamakan persepsi dulu, Pak, selama 1-2 tahun ke depan.
Keyakinan Pandu didukung oleh Menteri Pemuda.
Dan Olahraga Dito Ariotedjo yang percaya akan kapasitas Pandu memimpin PBPSOI.
Dito menyebut selancar ombak merupakan salah satu olahraga yang diunggulkan pada Olimpiade 2024 Paris.
Dan kita yakin dengan kombinasi jaringan yang dimiliki Mas Pandu.
Ini Federasi Selancar Ombak ini akan menjadi salah satu federasi yang bisa leading.
Apalagi kita tahu bahwa.
Sudah menembus di Olimpiade, itu belum ada Mas Pandu.
Kalau ada Mas Pandu, saya yakin nembus dan dapat medali emas.
Dukungan kepada PBPSOI juga datang dari Ketua Umum Komite Olahraga Nasional Indonesia Pusat,
Marciano Norman yang menyebut PBPSOI berdedikasi besar untuk mendukung kemajuan selancar ombak Indonesia.
Saya berharap pada Olimpiade Paris 2000.
Indonesia ini biasanya dapat medali dari bulu tangkis, dari angkat besi.
Dan juga kita pernah dapat medali dari panahan.
Tapi untuk Olimpiade Paris ini saya berharap Indonesia dapat kontribusi medali dari selancar ombak.
Sementara menurut Ketua Umum Komite Olimpiade Indonesia Raja Sapta Oktohari,
Sebagai orang yang
Tepat memimpin PBPSOI.
Pesoi ini sangat beruntung, Pak. Kenapa?
Karena dapat ketua umum, ya kan, salah satu pengusaha paling aktif di Indonesia.
Terus kalau tempat-tempat keren rata-rata ada namanya Pak Ketum ini.
Beserta jajaran, ada Saudara Tipi sebagai sekjen kalau nggak salah.
Dan Saudara Egi sebagai ketua harian.
Ini orang-orang ini memang yang dedikasi.
Dalam momen ini,
Menpora menyatakan telah menargetkan kementeriannya.
Untuk berkolaborasi dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Demi mendorong infrastruktur di titik-titik lokasi selancar ombak.
Dan atlet-atlet bisa berlatih dengan nyaman.
Demi kemajuan olahraga selancar ombak.